Din, ngapain lu berdiri di situ?
Ke mana lu, Di?
Jadi benar, Bang.
6 bulan pertama.
Ya, masa saya bohong?
Dapatnya apa aja deh tadi?
Terus gratis biaya pemasangan.
Sama peralatan dari kita.
Tapi saya harus survei dulu ke rumah Abang.

Oh, Lebaran tahun ini.
Ya lihat-lihat kondisi dulu, Pak.
Harus pulang Lebaran tahun ini.
Ya insya Allah, Pak.
Lebaran tahun ini.
Karena tahun kemarin.
Mas Pur ke kampungnya Semarang ya?
Bang, kenapa berhenti?
Udah tahu jauh.
Kenapa kagak isi bensin dulu?
Kan gue belum nyampe Ciputat.
Makasih ya, Bang.
Harusnya lo kagak usah ngasih.
Jadi ini rumah Bang Ojak?
Ini bukan rumah saya.
Rumah mertua saya.
Saya kira rumahnya Bang Ojak.
Tunggu bentar deh.
Saya panggilin mertua.
Lagi ke rumah sakit.
Mak lagi ngejeguk sama ibu-ibu pengajian RT.
Tadi di pangkalan.
Abang ketemu sama orang TV kabel.
Sebulan cuma 100 ribu.
Nah, abang mau ketemuin dia sama emak.
Tati mau, Bang.
Biar bisa nonton film-film bagus.
Orangnya sih ada di depan.

Biar lebih hematnya.
Bang, Mbak, apa ada pertanyaan dari penjelasan saya tadi?
Kalau gitu ini ada formulir.
Tolong nanti diisi data diri dengan lengkap ya.
Lo yakin mak gak marah kita pasang TV kabel?
Mendingan lo telepon dulu dah.
Gue ngeri kenapa-napa ntar.
Abang percaya aja sama Tati.
Lagi pula kan yang bayar bulanannya abang, bukan emak.
Saya mau pulang ke Priuk.
saya mau nyari penumpang yang arah sana saja
Ya, gimana sih, Pak?
Kalau emang mau pulang kagak usah narik.
Ini formulir kan udah diisi dengan lengkap.
Nanti ada teman saya dari bagian pemasangan datang ke sini.
Buat masang antena sama pemasangan lainnya ya Bang ya.
Bayarnya kapan ya? Sekarang apa nanti?
Wah, jangan buru-buru.
Nanti pembayarannya langsung sama bagian pemasangannya aja.
Yaudah kalau begitu saya permisi dulu.
Mau keliling, Bang.
Siapa tahu ada yang mau masang TV kabel lagi.
Makasih ya, Mas Imam.
Oh, beli bahan kue buat besok.
Ya lo ngapa ngasih tahu sih kalau kita pasang TV kabel?
Tati lupa, abang sih nggak ngingetin.
Lah tadi gue udah begini-begini nunjuk-nunjuk.
Oh, itu tuh abang ngingetin ngasih kode.
Babe masih mancing.
Sebentar Babe pulang ya. Oh iya. Ulu, Pak Haji di rumah masak sop iga juga ya? Iya. Lu mau? Mau
Atuh, Ji. Ya, kita buka puasa lo ke rumah ya. Alhamdulillah, makasih, Ji. Rod, lu kagak nawarin gua. Gua kagak ngajak lo.
Kemarin air liur gua apa netes mau nyobain sop iga lo, lu kagak kasih. Lu ternyata.
Emang pelit, Rat. Lu ngatain gua pelit, tapi lu lebih pelit. Lu. Weh, udah tuh, udah.